Dan kita sudah terhubung dengan pelaksana tugas atau PLT Wali Kota Balikpapan, Rahmad Mas'ud.
Pak Rahmat, selamat sore.
Ya, selamat sore, Mbak. Selamat sore.
Pak Rahmat, ini perkembangannya serta penanganan kasus tumpahan minyak ini seperti apa Pak sampai saat ini?
Ini masih banyakkah nelayan yang akhirnya tidak melaut?
Ya, penanganan sekarang untuk penanganan limbah masih dalam progres kita, Mbak, bersama dengan tim yang dibentuk kemarin.
Yang diketuai oleh KSOP Balikpapan.
Jadi bersama dengan teman-teman sekarang masih progres kita pengerjaan untuk fokus terhadap pembersihan tumpahan minyak yang ada di sekitar pesisir Teluk Balikpapan. Dan
Adapun nelayan memang ada beberapa nelayan yang tinggal di daerah perkampungan atas air.
Karena mungkin menjadi tempat tumpahan minyak itu, sehingga ada beberapa nelayan yang tidak bisa melaut.
Karena diakibatkan perahunya juga penuh dengan sisa limbah dengan tumpahan minyak yang tertumpah di sekitar pesisir laut Balikpapan, Mbak.
Baik Pak Rahmat, pembersihannya sampai saat ini sudah berapa persen, Pak?
Ya, alhamdulillah kemarin juga dari pernyataan dari teman-teman dalam ini pimpinan KSOP Balikpapan yang memimpin dalam tugas ini.
Itu menyampaikan bahwa 4 hari ke depan, insya Allah 4 hari ke depan.
Pembersihan laut yang diakibatkan oleh tumpahan minyak di Balikpapan insya Allah akan clear begitu, Mbak.
Oke, kemudian Pak, minyak ini merupakan milik Pertamina. Apakah Pertamina sudah melakukan konfirmasi?
Dengan pihak wali kota atau pemerintah kota Balikpapan?
Kemudian siapa yang akhirnya nanti bertanggung jawab atas ini, Pak?
Oke Mbak, tadi kami juga sudah mendapat juga konferensi pers.
Yang dilakukan oleh Pertamina bahwa tumpahan minyak itu informasi memang itu berasal dari milik Pertamina yang ada di pipa di bawah laut.
Kebocoran pipa di bawah laut.
Dan kemudian penyebabnya juga ini masih tahap untuk penyelidikan bersama dengan teman-teman tentunya.
Yang jelas Pertamina sudah menyampaikan bahwa tumpahan minyak itu adalah milik Pertamina, Mbak.
Oke, ini artinya nantinya akan ada tanggung jawab ganti rugi berupa material dari pihak Pertamina?
Nanti ke depannya biar kita berikan kepada teman-teman dalam hal ini pihak terkait untuk menyelidiki permasalahan ini.
Tapi kami sebagai pemerintah kota dan bersama jajaran kami, bersama dengan tim tentunya fokus terhadap bagaimana penyelesaian dan cepat teratasi limbah atau tumpahan minyak yang ada di sekitar pesisir Laut Balikpapan, Mbak.
Oke, Pak Rahmat, sebelumnya menginformasikan begitu bahwa pembersihan.
Dilakukan oleh TNI dan juga tim yang diutus begitu dari pemerintah kota.
Pertamina sendiri ikut bertanggung jawab untuk membersihkan ini, Pak?
Iya, sejauh ini Pertamina juga sudah mengerahkan armada kapalnya yang di laut ya dengan oil bump.
Kemudian beberapa unit kapal yang menyedot juga tumpahan-tumpahan minyak yang masih ada di sekitar laut Balikpapan.
Dan kemudian juga terjun langsung juga memberikan juga bahan-bahan untuk menetralisir.
Menetralisir tumpahan-tumpahan minyak yang sudah masuk di perkampungan warga, Mbak.
Oke, Pak Rahmat, sampai sekarang kerugiannya sebesar apa, Pak, dengan tumpahan minyak ini?
Secara materi kita belum tahu ini kerugian materinya.
Yang jelas ada satu kapal yang terbakar, kapal kargo muatan batu bara.
Yang mungkin disebabkan oleh tumpahan itu secara menyeluruh kami juga belum dapat informasi kerugian secara materi.
Tapi kalau secara lingkungan yang jelas pasti akan.
Berdampak terhadap ekosistem yang ada di laut.
Terkhusus yang ada di pesisir laut pantai Balikpapan begitu, Mbak.
Oke, Pak Rahmat sebelumnya menginformasikan apabila nanti 4 hari ke depan pembersihan sudah selesai dilakukan.
Apakah ini artinya masa tanggap darurat lingkungan selama 14 hari ke depan akan di stop?
Atau seperti apa Pak Rahmat?
Ya, kita akan lihat progresnya kalau memang udah 4 hari ke depan itu udah kita nyatakan clear and clean semua, Mbak.
Ya, tanggap darurat pasti kita akan.
Dicabut begitu, Mbak.
Oke, baik. Terima kasih informasinya Pak Rahmat Mas'ud, PLT Wali Kota Balikpapan bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.